Jadi udah, kalau menurut gue, saran gue.
Lo lupain aja mereka, lo pergi sejauh-jauhnya.
Lo cari kebahagiaan lo sendiri aja.
Clara, aku pengen kamu nyelamatin aku.
Tata, kamu mau buat kayak gini?
Kamu pikir aku ini rela ngelihat kamu hidup di dunia ini?
Clara tega banget sih ngelakuin ini semua ke Putri.
Tapi Putri yakin.
Mama dan Papa Putri pasti lagi nyari Putri.
Apalagi kalau misalkan mereka tahu kondisi Putri sekarang.
Gue gak boleh kasihan sama dia. Ini kalau Clara sampai tahu,
Bisa bahaya. Aduh, memangnya.
Sampai nolong anaknya sendiri aja gak mau. Roy Dharma.
Darmawan sama Citra Sasmita.
Buat Putri melawan kamu.
Ini cek buat lo.
Dasar perempuan gak punya hati.
ini rukanya anaknya putri man
Ini.
Kak Putri mana?
ini anaknya putri man
Mana?
Ya karena lo jatuh di jurang.
Ini gak mungkin.
Gak mungkin.
Itu sih gak mungkin.
Dia pasti.

Lo harus ikhlas.
Gue minta maaf.
Kalau kamu mau sarapan, keluar ya.
Di sini nggak ada layanan kamar.
Kalau lo udah tenang, ditunggu di luar.
Buat apa kamu nangis terus?
Dia udah gak ada.
Bukannya mereka yang sudah buat hidup kamu jadi sengsara kayak begini.
Mereka kan yang sudah buang kamu ke jurang.
Mereka juga kan yang sudah membunuh bayi kamu.
Kak Putri sama sekali gak percaya.
Gak mungkin keluarga Putri sendiri yang melakukan ini.
Sekarang harus antar Putri pulang.
Pulang ke rumah orang tua lo?
Orang tua lo itu aja udah nganggep lo tuh udah mati.
Dianggap anak aja enggak, ngapain ke sana?
Kakak lo sendiri, si Clara.
Dia sendiri yang mau membunuh lo.
Lo mau dimasukin jurang sama dia.
Dan gue yang udah nolongin.
Kalau bukan gara-gara
lu gak mungkin masih bisa hidup
Nggak mungkin masih bisa ada di sini.
Kalau menurut gue, saran gue.
Lo lupain aja mereka.
Lo pergi sejauh-jauhnya.
Lo cari kebahagiaan lo sendiri aja.
Tata, kamu mau buat kayak gini?
Kamu pikir aku ini rela ngelihat kamu hidup di dunia ini?
Clara tega banget sih ngelakuin ini semua ke Putri.
Putri yakin.
Mama dan Papa Putri pasti lagi nyari Putri.
Apalagi kalau misalkan mereka tahu kondisi Putri sekarang.
Lo gue kasih tau ya.
Satu orang pun itu gak ada yang peduli sama lo, ngerti?
Mau itu nyokap lo kek, orang tua lo, Clara, atau suami lo.
Mereka semua tuh udah gak ada yang peduli sama lo. Ya?
Mereka semua itu berpikir lo tuh udah mati.
Jadi udah, mendingan lo lupain mereka.
Mereka nggak mungkin sepercaya itu kalau Putri itu udah meninggal.
Mereka pasti sekarang lagi cari Putri.
Sudah cukup berdebatnya.
Kalau Putri masih tidak percaya juga.
Mendingan kamu antar aja deh dia ke keluarganya.
Biar Putri bisa lihat sendiri.
Kayak apa mereka sebenarnya.
Lo liat sendiri kan?
Keluarga lo tuh sama sekali gak ada peduli-pedulinya sama lo.
Mereka tuh sama sekali nggak ada sedih-sedihnya.
Putri bener-bener gak nyangka.
Ternyata mama sama papa.
Tega itu sama Putri.
selamat ulang tahun
selamat ulang tahun
Tante bersyukur sekali hari ini kita bisa ngumpul di sini semua dalam keadaan yang sehat.
Kita lupakan kejadian yang kemarin.
Masalah Putri dan bayinya kita anggap tidak pernah terjadi di dalam keluarga kita.
Dan sekarang saatnya kamu, Raja, membuka lembaran hidup kamu yang baru bersama dengan Clara, putri kebanggaan kamu.
Setega ini mereka sama Putri.
Sebenarnya Putri itu apa sih?
Sebenarnya Putri itu bagian dari keluarga mereka apa bukan?
Cobaan Putri itu ada, dia masih hidup.
Kan gampang urusan hidup gue.
Apa-apa tinggal minta duit sama dia.
Lo bisa lihat sendiri kan?
Mereka sama sekali nggak peduli sama lo.
Ternyata nggak ada satu orang pun yang peduli sama Putri.
Mereka cuma pedulin diri mereka sendiri.
ya allah tuhan